Ntar dulu, masih ada masnya.
Oke, iring-iringan, siap.
Datang ya mobil.
Bang, ke arah situ, Bang.
Mas, izin Mas, kamera sedikit aja, maaf.